Gue males banget kalau harus diteror lagi sama arwahnya nenek.
Emangnya gue dukun apa? Bisa ngusir arwah.
Eh, lagian kalau gue nginep di rumah lo,
Arwah nenek tetep ngejar lu.
Ya kalau gue takut kan setidaknya kan gue gak sendirian.
Gue kan bisa meluk lu ntar kalau gue takut.
Bukannya gue nolak.
Gue harus jaga nyokap di rumah.
Kenapa nih gempa?
Pokoknya nanti Jaki pasti bakal nyari cara.
Biar Rani sama Aldo putus.
ampun ampun ampun
Jadi Nana nyuruh lo bikin Rani sama Aldo putus?
Yang bener aja lu.
Ketawa sih.
Hantunya nenek tuh tiap hari datengin gue.
Gue tuh hampir mati, tau gak?
Gue percaya sama lu.
Udah mending gini deh.
Lu kasih gue ide gimana caranya biar Rani sama Aldo itu putus.
Gue tahu nih. Ini.
Lu kan ntar tangkep aja tuh orangnya.
Terus pas itu bakal putus sama lo.
Nah, pakai itu aja.
Si Boni temanku, dia cerita liburan dia ke Maldives.
Itu pantai yang romantis banget kan?
Nah, jadi aku tuh pengen ngajak kamu liburan ke sana kapan-kapan.
Iya, aku mau banget dong.
Sayang, kok kita jadi teriak-teriak gini sih?
Iya nih, berisik banget ya, kita jadi gak romantis gitu.
pak pak pak
pak pak pak pak
pak pak pak pak pak
Lo berdua gak bisa ya main trompet di tempat lain?
Belum juga tahun baru.
Eh, suka-suka gue dong.
Gue mau main trompet kek.
Mau jual trompet kek.
Orang tempat umum ini.
Kita pergi aja yuk.
Kenapa tangan kamu dingin banget sih?
Kamu juga keringetan.
Bilang sama aku, kamu sakit dari kapan?
Kita ke dokter aja yuk.
Iya, ini aku juga mau ke dokter kok abis ini.
Yaudah, yuk aku anterin ya.
Nanti aku pergi sendiri aja.
Soalnya aku ada janji sama teman aku juga.
Kamu gak apa-apa ya pulang sendiri?
Oh, ya nggak apa-apa, tapi kamu ke dokter ya. Iya.
Yaudah aku pergi dulu ya.
Kenapa ya si Aldo tuh belakangan ini gelisah banget.
Rani, kamu ke mana sih, mau pulang ya?
Bareng aku aja yuk, aku anterin. Nggak usah.
Kenapa sih jutek banget kayak begitu?
Sebenarnya mau kamu apa sih?
Yaudah deh, aku jujur aja.
Ya tapi kamu mungkin bakal ngira kalau aku tuh ngarang cerita.
Arwahnya nenek itu ngedatengin aku.
Yang terus minta kamu putus.
Apaan sih Jaki, mimpi kamu.
Rani, aku tuh serius.
Arwah nenek itu tiap hari teror aku, tau gak?
Bahkan kemarin dia nongol di TV terus tiba-tiba nge-WhatsApp aku.
Ya WhatsApp udah nggak ada lah, udah hilang. Gimana sih?
Ini semua tuh cuma alasan kamu doang, Zaki.
Rani, sumpah ngapain sih aku bohong?
Kamu iri kan aku pacaran sama Aldo?
Jangan jadi perusak hubungan aku deh.
Ini tuh pesannya nenek.
Aku nggak percaya.
Pergi kamu, gak usah deket-deket aku lagi.
Ya udah deh, kalau emang kamu nggak mau dekat-dekat sama aku, nggak apa-apa.
Daripada aku didatengin terus sama rumahnya nenek.
Sini, men, ngapain sih?
Gara-gara lu nih ngasih ide ngapain sih main trompet-trompet segala.
Itu pacarnya tadi kabur.
Situ. Copot. Eh, lu bawa mobil yang bener dong.
Gue denger dari Rani.
Lu mau bikin gue putus ya sama dia?
Eh, gue mah gak pernah mau bikin lo putus sama Rani.
Itu mah bukan maunya gue, maunya nenek.
Lu itu cari masalah terus ya sama gue.
Udah deh, kalau emang lo gak mau percaya.
Urusan gua mah sama si Rani, gak ada urusan gua sama lu.
Iya, gue minta tolong.
Malam ini doang. Gue males banget.
Sama arwah nenek. Tolong dong. Lu buta.
Eh, lagian kalau gue nginep di rumah lo,
Arwah nenek tetap ngejar lu. Dia sayang sama lu.
Ya kalau gue takut kan setidaknya kan gue gak sendirian.
Gue kan bisa meluk lu ntar kalau gue takut.
Gue harus jaga nyokap di rumah. Nyokap gue lagi sakit.
Nek, ampun, Nek.
Ampun, Nek, jangan ganggu Jaki lagi dong, Nek.
Gue udah berusaha biar Rani sama Aldo putus.
Sekarang mereka malah makin deket.
Gue kejebak nih di situasi kayak begini nih.
Kalau gue gak bisa jalanin pesan nenek.
Udah. Udah ya sayang ya.